Kamu gak pernah cinta sama aku.
Aku pergi dulu sebentar ya.
Janjian sama Elsa sebentar aja kok.
Obat kamu udah aku siapin di meja.
Untuk urusan restoran.
Papa istirahat aja di rumah.
Hari ini biar aku sama Andin.
Sejak kapan kamu akrab sama Andin?
Andin kan anak aku juga.
Hmm.
Silahkan duduk, Bu.
Oke, terima kasih, Bu.
Ada yang bisa saya bantu, Bu?
Ada sesuatu yang mau saya tanyakan kepada ibu.
Salah satu syarat untuk.
Mengadopsi anak harus sudah menikah.

Salah satu syarat utamanya.
Sepasang suami istri yang belum dikaruniai anak.
Ibu kenal dengan Pak Aldebaran?
Saya dengar Pak Aldebaran mengangkat.
Salah satu anak dari panti ini.
Kalau soal itu.
Saya tidak bisa memberitahukannya sama ibu.
Kalau Ibu kenal dengan Pak Aldebaran.
Ibu bisa tanyakan langsung kepada beliau.
Terima kasih, Bu.
Saya permisi dulu.
Terima kasih ya, Ibu ya.
Oke.

Itu bener-bener nggak tahu.
Kalau ternyata Nino ngedenger apa yang mama omongin sama Elsa.
Nino marah besar.
Jadi Elsa ngegadai sertifikat rumah itu karena.
untuk bayar utang utang ya
Mama terpaksa bohong.
Mama gak mau Elsa sampai stres, Nin.
Udah Ma, jangan panik, kita cari Elsa ya.
Tapi kita mau cari Elsa ke mana?
Mama bener-bener gak tahu Elsa tuh sekarang ada di mana.
Aku yakin Elsa juga nggak bisa.
Pergi yang jauh.
Coba mama ingat aja dulu.
Tempat di mana yang biasanya Elsa suka datengin tuh di mana?
mama gak ada
mama gak ada ide dimana elsa sekarang
Mama gak ada ide di mana Elsa sekarang.
Yang mama tahu.
Elsa itu suka ke Alabama Cafe.
Belum buka juga.
Mendingan kita coba aja dulu mah ke sana mah.
Kita cek aja dulu.
aku tak mau
Elsa.
Bu, Bu, maaf, kita belum buka, Bu.
Saya cuma mau lihat anak saya di atas kok. Sebentar.
Sebentar aja ya.
mbak andien dari mana
Sayang. Mundur, sayang.
Sayang. Elsa. Mama.
Mbak Andin dari mana?
Kok bisa barengan gini sih?
mbak andien dari mana
akruk banget ya sekarang
Ya sekarang.
Apa mending aku telepon Mas Nino kali ya?
Buat ngasih tahu Elsa ada di sini.
buat ngasih tau elsa ada di sini
Hebat ya lo.
Mbak.
kamu apa apaan sih elsa
sekarang kita pulang ya
Ya Allah.
Bangun, Din bangun.
Aduh, kayaknya rusak nih.
Mama mending pulang aja.
Pergi sama Mbak Andin.
Mama.
Udah gak sayang sama aku.
Mama sekarang lebih sayang sama.

Jadi mending pergi.
Elsa.
Mama lebih sayang sama Mbak Andin.
Jadi buat apa?
Pergi dari sini.
Nggak mau.
Mama terlalu sayang sama kamu.

Gak ada di dunia ini yang sayang sama aku lagi, Mas.
Aku.
nanti aku akan pergi
Dia pergi.
Pergi dari sini.
Harus sadar ya, Elsa.
Kamu gak boleh kayak gini.
Lo tau gak?
Sekarang gue lebih benci sama.
Loh.
Sampai jumpa lagi.